Mengawali karir sebagai aktor hingga terjun ke dunia politik dan memimpin Kabupaten Bandung Barat, mampukah Hengky Kurniawan membuktikan kinerjanya? Itu yang saya berlakukan ke OPD saya. Pokoknya bulan sekian harus mencapai sekian persen. Kalau nggak bisa, saya parkir. Saya parkir itu artinya ya bukan ancaman, tapi itu motivasi. Jangan lewatkan The Politician, Hengky melawan stigma mantan artis.
Minggu 12 Februari jam 9 malam di CNN Indonesia.